Masih dari Jawa Timur, hampir 2.000 orang warga desa Sumberwaras, Kota Batu, Jawa Timur.
Terdata mengungsi akibat badai debu 2 hari lalu.
Ya, meski badai sudah reda, mereka belum diperbolehkan kembali pulang.
Saya berada di desa atau di Balai Desa Punten di Kota Batu.
Desa ini berjarak sekitar 20 km dari desa Sumberwaras.
Tempat terjadinya bencana badai debu yang menerjang desa itu pada 2 hari yang lalu.
Di balai desa ini, di Balai Desa Punten ini adalah salah satu dari 5 lokasi pengungsian.
Yang tersebar untuk menampung sekitar 4.500 jiwa warga Desa Sumberwaras.
Yang harus mengungsi akibat bencana badai debu tersebut.
Nah, total menurut data ini ada kurang lebih hampir 2.000 orang.
Yang mengungsi di berbagai
Lokasi pengungsian yang ada.
Nah, sementara di desa atau di balai desa Punten ini jumlah pengungsi yang tercatat.
Sampai sore hari ini ada sekitar 750 jiwa.
Nah, memang masih harus didata lagi di mana sisa dari para pengungsi atau warga lain.
Apakah mereka juga ikut mengungsi di berbagai lokasi pengungsian yang ada?
Ataupun mereka memilih untuk mengungsi di lokasi-lokasi lain.
Seperti di rumah saudaranya ataupun di tempat kerabatnya.
Kalau kita di daerah kita ini.
Setiap tahun sih.
Kalau musim kemarau, kebetulan musim kemarau karena lahan pertanian nggak ada tanaman.
Ada angin baru ini setiap tahun.
Kalau warga kita biasa sih sebetulnya yang menghadapi.
Saat ini masih ada warga yang masih bertahan di rumah?
Ada beberapa sih karena untuk laki-laki yang mungkin tinggal di sana untuk menjaga.
Ya, karena di sana juga ada banyak ternak.
Ya. Warga-warga yang ada di sini sudah berada di lokasi ini sekitar 2 hari.
Sejak peristiwa tersebut terjadi.
Ini sudah ada Bapak siapa, Pak? Pak Sulkan.
Pak, sudah pulang ke rumah, sudah sempat nengok rumah?
Nengok sebentar tadi.
Gimana kondisi rumah?
Alhamdulillah, tapi jebol.
Mas. Semuanya jebol ya? Iya.
Apa atapnya itu.
Kotor pasti ya.
Pak, ini kan sering terjadi nggak debu atau badai debu seperti ini?
Ya, tahun lalu pernah, tapi yang keras sekarang ini loh.
Sekarang ini baru paling.
Pernah mengungsi sebelumnya karena badai debu?
Cukup semuanya Pak ya? Makan, pakaian, kebutuhan sehari-harinya cukup semuanya ya? Oke. Iya.
Oke, terima kasih.
Sampai saat ini memang belum ada instruksi dari pemerintah Kota Batu.
Terkait bagaimana rencana bagi penanganan pasca bencana yang terjadi.
Di Desa Sumberwaras ini.
Mungkin besok ini baru akan dilakukan penyisiran ulang.
Karena memang tiap hari dilakukan penyisiran ulang bagi warga yang mungkin masih berada di rumahnya.
Untuk diminta untuk segera mengungsi untuk mengantisipasi jika badai debu kembali terjadi lagi.
Rangga Umara, Gancar Wicaksono, Batu.